Sungai seperti kayak di daerah-daerah lain.
Banyak hal waktu muda yang tidak terekspos lah.
Sehingga menyebabkan terjadinya, memudahkan terjadinya infeksi pada saluran nafas.